Budayawan dan wartawan senior Arswendo Atmowiloto meninggal dunia di usia ke-70 pada Jumat petang.
Arswendo meninggal dunia setelah berjuang melawan kanker prostat.
Arswendo meninggalkan seorang istri, 3 orang anak, dan 6 orang cucu.
Ia merupakan seniman, penulis cerita, dan budayawan legendaris di Indonesia.
Arswendo juga dikenal sebagai penulis kisah fiksi keluarga Cemara.
Yang pernah tayang di televisi pada tahun 1990-an.
Dan kemudian diangkat ke layar lebar pada awal tahun 2019 yang lalu.
Arswendo telah menghasilkan banyak cerpen, novel, naskah sinetron hingga memenangkan sejumlah penghargaan.
Salah satunya Hadiah Sastra ASEAN pada tahun 19.